Jalan-jalan ke daerah Blok S, Jakarta Selatan, ada salah satu makanan yang menarik, yaitu Padang Burrito.
Iya benar, Padang Burrito.
Nasi Padang dengan lauk seperti ayam gulai, rendang, dendeng, atau paru yang dibalut dengan kulit tortilla khas Meksiko.
Nah, sekarang kita udah sampai mau coba yang namanya Minang in Wrap.
Nah, ini adalah campuran burrito, yaitu masakan Meksiko dan juga masakan Padang.
Pesan satu ya, Mbak.
Padang burrito terdengar tak biasa. Namun jika dilihat dari variasi isiannya sungguh menggiurkan.
Tak berbeda dengan apa yang biasa kita dapati di restoran Padang.
Di dalam Padang Burrito ada nasi, daun singkong, dan filling seperti suiran ayam gulai, rendang, dendeng, atau kriuk paru.
Terakhir, burrito diguyur dengan gulai lezat.
Isiannya boleh pilih sesuai selera Anda.
Mix wrap itu jadi mereka bisa milih sendiri mau rendang sama ayam, ayam sama dendeng, paru sama dendeng, dan yang jumbo bisa pilih tiga.
Jadi customer lebih suka dikasih kebebasan untuk memilih.
Sama aja kayak di restoran Padang gitu.
Penikmat burito nasi Padang Burito cukup banyak.
Dalam sehari, kedai ini bisa menerima hingga 50 order makanan campuran Padang Meksiko ini.
Harganya tergantung apa pilihan isiannya ya.
Mulai dari Rp28.000 untuk ukuran reguler.
Yeay, udah jadi padang burritonya.
Ini saya pesan ayam gulai rendang.
Dan yang satu adalah ayam gulai.
Namun bedanya dari kedua ini, yang ini itu lebih sehat karena pakai full wheat tortilla dan juga nasi coklat.
Nggak sabar nih, yuk coba.
Ditambahin kuah gulai biar makin mantap.
Enak banget makan Padang nggak perlu berlepotan.